Soalnya nenek masih kangen sama ayah nih, jadi belum tidur. Nenek belum tidur.
Nenek kok nanyanya gitu sih, Nek?
Aku sebenarnya nggak mau bikin mama sedih.
Aku gak mau bikin mama marah.
Tapi aku cuma mau Mama tahu perasaan aku, Ma.
Aku juga pengen bahagia, Ma.
Mudah-mudahan mama baik-baik aja.
Aku tebak ya.
Satria, jangan begini.
Jangan sedih gini.
Coba deh kamu lihat aku.
Terus kalau kamu senyum.
Aku yakin mama kamu akan baik-baik aja kok. Hei. Gimana, gimana? Kamu nggak ngerti maksud aku.
Biar semua jadi lebih baik.
Biar perasaan mama kamu juga jadi lebih tenang.
Biasanya dulu aku yang minta kamu senyum ya.
Sekarang kamu.
Minta aku senyum.
Bisa aja.
Eh, ngapain kamu sendirian di sini?
Pintunya udah dikunci atau belum?
Kamu lagi liatin ayah sama Satria ya?
Itu kosong di situ nih.
Udah mepet banget ini. Ya sempit, makanya itu kan sana, karena mau di sini.
Soalnya nenek masih kangen sama ayah nih, jadi belum tidur. Nenek belum tidur. Iya, kangen sama ayah.
Nenek nanti sakit loh, Nek. Ya. Iya, Nek. Gimana kamu sama Raka? Mau balikan lagi? Ya. Ya.
Nenek kok nanyanya gitu sih, Nek? Ih, soalnya nenek ini kan sayang sekali sama kamu. Jadi nenek
Pengen kamu itu sama cucu nenek jadi.
Bapak sudah pulang, Pak.
Papa kangen banget sama kamu.
Papa pengen banget peluk kamu.
Udah lama nggak peluk kamu.
Saya juga kangen sekali sama Bapak.
Rasanya aku bahagia sekali.
Sepertinya Bapak sudah berubah.
Belakangan ini Bapak jadi lebih sayang sama aku.
Pokoknya mulai sekarang.
Apa pun hal buruk yang pernah Bapak perbuat terhadap aku selama ini.
Gak akan pernah aku ingat-ingat lagi.
Aku bersyukur sekali atas semuanya.
Aku tahu kalau aku mempunyai bapak yang paling baik di seluruh dunia.
Papa jadi makin gak tega sama kamu.
Tapi memang Bapak nggak sebaik yang kamu pikirin, Nak.
Karena Bapak sebenarnya udah misahin kamu dari ibu kandung kamu.
Bapak ini bukan bapak kandung kamu, Nak.
Udah telat ya?
Oh iya, ini aku taruh sapu dulu ya.
Sebentar ya, Pak.
ini sih pak
ayah kok gak ada ya
Jangan-jangan udah berapa?

Nek.
Udah berangkat.
Ya.
Udah mandi belum?
Udah mandi.
Ayo udah jalan.
Ngiri kamu, cemburu.
Dia perginya sama Raka.
Mesra bener dia boncengannya. Tahu nggak nih?
Nih, meluk nih.
Raka pegangin tangannya ayah.
Sebentar lagi aku akan punya cicit.
Lu kenapa sih dari tadi?
Lu kayak seneng banget.
Kok karena Satria sih, Raka?
Enggak, bukan Satria.
Aku tuh kepikiran Bapak.
Aku ngerasa Bapak udah mulai sayang sama aku.
Cerita dong, kenapa?
Tadi Bapak meluk aku.
Aku nggak tahu kapan terakhir Bapak meluk aku, Raka.
Terus yang waktu aku cerita sama kamu.
Kalau Bapak nelfon aku dan Bapak nangis.
Kamu inget kan?
Aku ngerasa Bapak udah banyak berubah, makanya aku senang sekali.
Oh, karena itu ya bagus lah.
Raka, aku kepikiran.
Aku mau beliin hadiah untuk Bapak.
Seumur umur aku belum pernah beliin apa-apa untuk bapak.
Menurut kamu gimana?
Oke, hadiah apa?
Aku kok nggak ada gairah kerja ya hari ini.
Aku kangen sekali sama anakku.
Dia pasti ada di rumah sakit.
Ini semua gara-gara si sialan itu, mafia penculik anak.
Awas, pokoknya cepat atau lambat dia pasti akan akuin semuanya.
Aku akan bikin dia ngaku.
Aku nggak mungkin salah kali ini.
Ini.
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia
aku akan menanggung dia